Anda kembali di Redaksi Siang, selalu ada yang menarik di Yogyakarta.
Banyak sekali destinasi wisata yang dapat dilakukan untuk seluruh anggota keluarga.
Dan salah satunya di Sleman.
Di kabupaten sebelah utara kota Yogyakarta ini ada wisata berkuda yang menarik.
Di sana kita bisa jalan-jalan menyusuri sungai hingga pedesaan.
Ada pula kuliner khas Sleman yang sangat menggugah selera.
Indrayani Laksmi memiliki semua liputannya untuk Anda.
Yogyakarta selalu menjadi tempat wisata favorit bagi wisatawan.
Kota yang terkenal akan keramahan masyarakatnya ini.
Juga menghadirkan rekreasi keluarga yang beragam.
Salah satu lokasi liburan keluarga yang bisa dilakukan di Yogyakarta adalah berkuda.
Di Balai Kuda Stebo yang berada di Kabupaten Sleman,
Pengunjung bisa menunggang kuda sambil menikmati alam sekitar.
Tiga ekor kuda jenis peranakan Sandalwood Indonesia dan Thoroughbred Australia.
Siap menemani wisatawan yang datang.
Masalah keselamatan tak perlu khawatir.
Selain hewan-hewan ini terlatih dan jinak,
Pemandu akan selalu menemani perjalanan wisata berkuda.
Terutama bagi penunggang pemula.
Kali ini saya akan menunggangi Dalmi, seekor kuda betina berusia 9 tahun.
Bagi pemula seperti saya akan diajarkan untuk menginstruksikan kuda berjalan dan berhenti menggunakan tali kemudi.
Sungai berdebit rendah ini dapat dengan mudah dilewati oleh kuda.
Suasana yang sejuk dan medan yang tidak terjal.
Membuat perjalanan dengan berkuda menjadi lebih menyenangkan.
Ini dia salah satu aktivitas wisata keluarga yang seru dan unik.
Jadi kita bisa naik kuda menyusuri desa dan juga sungai yang ada di wilayah Cebongan, Sleman.
Jadi di sini kita akan terus menyusuri sungai sekitar 1 km ke depan.
Sambil menikmati pemandangan alam.
Mari Mas, kita jalan lagi.
Setelah menyusuri sungai, selanjutnya pengunjung bisa berkeliling desa.
Jalur yang dilalui juga dipilih yang bebas dari lalu lalang kendaraan.
Tahun 2016, wisata kuda Stable Jogja mulai dibuka.
Terinspirasi dari kegiatan anak-anak yang banyak menggemari berkuda.
Agung mengemas wisata ini menjadi lebih menarik dan berbeda.
Sebenarnya kalau orang berkuda cuma di kawasan apa di kandang itu kan bosan sebenarnya.
Nah, makanya saya ajak untuk mereka menikmati alam aja. Saya
Dengan keindahan alam pasti mau lama berkuda lebih menikmatilah untuk ini berkudanya.
Berkeliling pedok atau lahan pelatihan kuda juga bisa menjadi alternatif.
Bagi pengunjung yang tidak ingin berwisata jauh-jauh.
Karena kuda itu hewan yang bersahabat.
Penunggang kuda yang sudah mahir diperbolehkan berjalan sendiri.
Namun, pengawasan tetap dilakukan demi alasan keamanan dan keselamatan.
Kita cicipi kuliner khas Sleman yuk.
Yang paling khas dari daerah Tempel adalah brongkos.
Berkat kelezatannya, makanan legendaris ini juga tidak kalah populer loh dengan gudeg.
Karena di sini sudah melegenda, Pak.
Ada manis-manisnya gitu.
Bahan utama brongkos adalah daging sapi.
Selain rempah, serbuk biji kluwak ditambahkan dengan penambah warna, rasa, dan aroma pada brongkos.
Hampir serupa dengan rawon,
Brongkos memiliki kuah lebih kental dan gurih karena menggunakan santan.
Sejak tahun 1950, racikan bumbu dan cara memasak brongkos di warung makan Bu Patmo tidak pernah berubah.
Kini warung makan Bu Patmo dikelola oleh generasi kedua.
Warung sederhana ini juga menyediakan menu pelengkap brongkos.
Seperti telur, daging terik, kacang tolo, dan tahu.
kacang tolo dan tahu
Kalau orang Jawa itu kan makanannya yang identik.
Itu dengan rasa manis.
Tapi kalau brongkos ini kalau saya bilang lebih dominan rasa gurih dan juga rasa pedas.
Jadi bisa dibilang makanan ini terbilang unik buat orang Jawa.
Tapi di balik tampilannya yang begitu sederhana seperti ini,
Karena dagingnya itu meresap sampai ke dalam.
Dan juga dagingnya tuh empuk saat dibelah dengan
ataupun pas lagi dikocok
Ataupun pas lagi saat digigit.
Jadi benar-benar pas banget kalau datang ke sini pas lagi lapar.
Luar biasa, enak sekali.
Kenikmatan brongkos sungguh tidak tertandingi dengan kuliner tradisional lainnya.
Satu porsi brongkos sapi dijual dengan harga Rp27.000.
Indrayani Laksmi,